Sekarang teh kebun ditanamin apa, Kusoy? Kacang panjang, Mang. Memang Mang Jubat bertani juga.
Iya, tapi saya teh nanam cabe. Oh, cabe kacang panjang insya Allah nanti bisa padu. Amin ya Allah ya Rabbal.
Alamin. Sejak kapan merias pengantin? Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bagaimana para saksi? Sah?
Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainahuma fi khair.
Walaupun sederhana tapi tetap hikmat ya Bu acaranya.
Saya jadi pengen nikah lagi.
Sama siapa, Ceng?
Kamu mau punya empat cecep?
Terus dibawa ke Arab lagi.
Iyalah, saya inget Atem, Ceng.
Iya. Doain, Pak. Iya, Papa doain.
Kamu yang sabar meladeni Sobri ya.
Didik anak-anak kamu nanti.
Udah jadi mantu papa.
Emak sudah mempercayakan Sobri.
Untuk jadi suaminya.
Sudah jadi imam.
Kamu bawa keluarga kamu.
Nyari keluarga yang sakinah.
Warahmah. Sobri janji, Pak.
Keluarga yang bisa dibanggakan.
Yang bisa.
Udah maaf.
Makasih.
Bantuin Dede sama Sobri.
Kita foto-foto yuk. Ayo foto-foto lah, foto-foto, ayo.
Sobri dulu.
Sama Dede, sama orang tuanya ya.
Foto-fotonya sebelah sini. Kursinya diberesin dulu. Ya, diberesin dulu. Ayo.
R. Maafin Kenny. Sob, fotonya sebelah sininya nih, Sob ya.
Ya, pertama teh Sobri dulu sama orang tuanya.
Nanti habis orang itu.
Agak kesinian sedikit.
Sob, sob, agak kesinian sedikit.
Satu kali lagi ya tuh Kang Aceh.
Saya udah boleh ngomong, Ceng.
Ya kamu lah.
Ya saya kenapa, Ceng?
Kamu tadi nanya udah boleh ngomong apa belum?
Dudung senyum atuh.
Terus ngapain nanya kalau gitu, Doi?
Kamu mau pakai motornya?
Gak usah, Pak Kamtip.
Kalau kamu mau pakai motornya, nggak apa-apa.
Tapi ingat, jangan jauh-jauh.
Muter-muter di Ciraos saja, mau?
Emangnya boleh, Pak Kamtip?
Ya udah tuh, Pak Kamtip.
Supaya bersih, supaya enak dibawanya.
terima kasih pak
Silahkan, Pak.
untuk dulu kan
Nanam cabe. Oh, cabe kacang panjang insya Allah.
Tapi sudah bagus.
Kamu yang jadi periasnya.
Catering dengan pengantin itu.
Masa depannya bagus.
Kalau usaha itu.
Kenapa tidak sekalian aja dengan panggung?
Saya juga ngambil dua.